Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Kenalin dulu sebelumnya.
Teman-teman, nama saya Muhammad Ronaldo. Dan saya Gianluigi. Selamat malam Bapak-bapak semuanya. Selamat malam Bapak-bapak.
Semua. Ntar, bapaknya selfie. Di selfie dulu kita. Mantap. Siapa bapaknya lagi selfie, kita foto juga, foto dulu, foto dulu. Hari ini, Bang. Ya. Pembahasan dan diskusinya cukup panjang.
Mengenai Mas Gibran Rakabuming. Oke. Mas Gibran Rakabuming, seorang anak presiden. Betul. Seorang
Pengusaha dikenal aktif nge-gym dan jualan pisang di Sang Pisang. Betul. Bukan, itu Kaesang. Oh, itu Kaesang. Kebalik.
Kebalik, kebalik, tolong jangan dibeda-bedain gitu loh. Maaf, maaf, maaf. Mas Gibran itu adalah sosok yang
Kontroversial. Kok bisa? Bahkan terakhir di nikahan adiknya Mas Kaesang, cuman satu-satunya anggota
Keluarga yang nggak mau pakai baju adat Jawa, dia pakai baju singlet. Itu anaknya
Mas Gibran. Ya, mereka dari bapaknya dong pasti dong. Bukan. Hari ini kita membahas Mas Gibran. Mas Gibran.
Yang lagi bimbang katanya, Bang. Oke. Bimbang antara milih menjadi gubernur DKI atau bimbang menjadi gubernur.
Jateng. Oh, pilih DKI atau Jateng. Yes. Makanya bimbang. Bimbang. Wajar. Kalau dia milih antara Primagama.
Atau Kumon itu namanya bimbel. Oh iya, itu namanya bimbel. Bukan bimbang. Bukan bimbang. Bukan bimbang. Benar. Iya. Dan lagiannya kalau kita ngomongin masalah
Mas Gibran, tadi pembahasannya juga ada PKS. Yes, begini Mas. Kalau aku ya Mas ya, setuju. Kalau misalnya
Mas Gibran ini tidak mencalonkan di Jakarta. Loh, bukan apa-apa. Kalau Mas Gibran mencalonkan di
Jakarta dan menang, yang kasih partai-partai lain, partai PKS juga. Masa kalah sama bapaknya kalah juga?
Sama anaknya. Oh iya, masa. Benar juga, benar. Benar, benar. Masa turun temurun. Masa turun temurun kalahnya gitu loh. Benar, benar. Ya jangan loh. Tapi tadi kalau kita lihat ya, tadi Mas Gibran juga
Gabung di Zoom. Ya. Terlihat dia kayaknya tuh nggak mau disangkut pautkan dengan Pak Jokowi ayahnya. Oh iya.
Gini, Mas Gibran, kita mau mohon maaf dulu sebelumnya. Ayahnya Mas Gibran itu adalah Pak Jokowi.
Betul. Presiden Indonesia. Betul. Apa pun yang Mas Gibran lakukan, pasti orang akan berpikir anaknya.
Pak Jokowi. Betul. Lain kalau misalnya Mas Gibran adalah anaknya Epan. Enggak, Epan siapa ini Bapak?
Nggak tahu Evan ini siapa. Ada paman saya, Bang, pengangguran. Itu dia mau ngapain juga.
Nggak bakalan ada yang tahu. Nggak ada yang mengaitkan dengan Epan gitu.
Tapi yang salah itu adalah emang adalah stigma di masyarakat.
Masyarakat bahwa kesuksesan seorang anak itu dinilai bagaimana dia bisa melampaui karir.
Bapaknya. Oh iya, ada yang bisa bilang, ada yang bilang gitu. Katanya kalau misalnya seorang anak itu akan
Dianggap sukses kalau dia ngalahin prestasi ayahnya. Masalahnya ayahnya Mas Gibran ini.
Adalah Presiden Indonesia, Pak. Mas Gibran harus jadi apa lagi buat ngalahin Pak Presiden? Aku.
Tahu jadi apa? Jadi apa? Bu Megawati. Oh enggak bisa. Nggak bisa. Iya kan bisa, dia bisa ngalahin. Dia bisa ngalahin gitu loh. Nggak bisa. Hari ini ulang tahun loh. Hari ini ulang tahun loh Bu Mega loh. Ya selamat ulang tahun Bu Mega. Selamat ulang tahun, selamat ulang tahun. Tambah cantik dan berkarisma. Tapi tenang, tenang, nggak akan bisa dikalahkan sama Mas Gibran karena cuma Bu Mega yang bisa cantik dan berkarisma. Yoi. Iya. Betul, itu dia, itu dia. Itu dia. Tapi pada saat Mas
Gibran jadi gubernur, tahu nggak yang paling kesel itu siapa? Siapa, Bang? Tetangga-tetangganya Mas Gibran yang punya anak seumuran Mas Gibran dan masih nganggur.
Sampai sekarang. Oh iya benar, benar. Karena pasti dibanding-bandingin sama Mas Gibran. Ih, sering banget Pak. Kita nih
Orang-orang biasa ya Pak, sering banget dibilangin sama orang tua begitu. Kamu tuh belajar yang rajin, cari.
Kerja yang benar. Lihat tuh teman kamu udah jadi pegawai BUMN. Nah, kita kejar masih bisa. Itu masih bisa
Kita daftar jadi BUMN masih bisa. Iya. Tetangganya Pak Jokowi. Kamu belajar yang benar, lihat Gibran.
Udah jadi wali kota Solo. Bentar lagi jadi gubernur. Gimana ngejarnya, Pak? Susah banget itu.
Masih ngejarnya. Itu anak tetangganya mau jadi apa? Satu-satunya kesempatan jadi Bu Megawati, udah. Enggak, Mas. Nggak bisa. Nggak.
Bisa, tetap nggak bisa, Bang. Tetap nggak bisa. Tetap nggak bisa. Tapi pencalonan Mas Gibran jadi gubernur, ya, ini berlebihan respon-respon.
Orang. Bahkan ada pakar yang bilang, Mas Gibran kalau jadi gubernur di Jateng, tidur aja jadi.
Tidur aja jadi. Merem, merem, saya merem kan pasti tidur gitu loh. Nggak mungkin kan merem itu bangun. Benar.
tidak terakhir ya betul sebenarnya intinya bebas mas gibran mau di cl
Di Jateng itu bebas. Nggak ada yang salah. Nggak ada yang salah. Selama rakyat memilih karena kinerja.
Bukan karena bapaknya siapa. Kalau ada rakyat memilih karena bapaknya siapa, itu salah di rakyat.
Saya Gianluigi. Saya Aldo, terima kasih. Terima kasih. Oke, aduh, sentilannya keras banget ya. Jadi memilih itu hanya berdasarkan
Kinerja, jangan dilihat bapaknya siapa, karena kalau misalnya dilihat bapaknya siapa ya itu berarti.
Salah rakyat yang memilih. Terima kasih sekali teman-teman dari Komisi co, Gian dan juga Aldo.
Menutup diskusi kita pada malam hari ini. Terima kasih sekali kepada Deputi KSP 2014-2019, penasihat.
Politiknya Mas Gibran, saya harus sebut Komisaris politiknya Mas Gibran. Komisaris politik. Tadi ada orang yang
Ngomong-ngomong, Mas Eko Sulistyo, selamat malam, terima kasih. Wasekjen PDI Perjuangan, Mas Arief Wibowo, terima kasih sudah datang lagi dan.
Ketua Departemen Politik DPP PKS, Mas Nabil Fauzi, dan juga Direktur 5 Bang Ray Rangkuti.
Terima kasih sudah hadir malam hari ini. Dan teman-teman dari
Badan Eksekutif Mahasiswa Universitas Bakri. Selamat malam, terima kasih teman-teman sudah.
Mengikuti dialog kita pada malam hari ini. Sehat selalu. Dan itu tadi perbincangan kita selama.
1,5 jam ke depan membahas karir politiknya Gibran akan seperti apa. Kita
Tunggu keputusan akhir nanti di tangan PDI Perjuangan. Kita ketemu lagi Senin depan.
Jam 20.30 waktu Indonesia Barat. Saya Rifana Prati pamit. Selamat malam dan sampai jumpa.